Masih hidup. Gue sama Steven, sorry kalau nggak percaya dulu. Aduh, makin bingung gue. Gimana ya? Kalau gue nggak balas SMS-nya, dia makin curiga. Ya, ya. Dari Alfa, Steve? Di. Berarti ini Anthony, Di. Anthony. Di. Anthony, Di. Anthony. Anthony, gua kangen banget sama lo, Ton. Anthony, aku seneng banget akhirnya aku bisa ketemu sama kamu lagi.
Aku bakal ngerawat kamu sebaik mungkin.
Supaya kamu cepat sadar.
Soalnya aku udah gak sabar, Antoni.
Mau cerita semua pengalaman aku tanpa kamu.
Dan aku juga pengen nanya sama kamu.
Kamu tuh ke mana aja selama ini, Antoni?
Aku tuh kangen banget sama kamu.
Tampan malam ini.
Aku makan siomay cap gomeh loh.
Aku sempat heran.
Tumben-tumbenan banget si Peh bisa masak enak.
Ternyata siomay ini dianterin sama tetangga sebelah.
Kalau kamu udah sadar, kamu mau dibikin makanan apa?
Kamu sukanya apa?
Nanti aku pesenin deh buat kamu.
Di seberang jalan sana.
Ada restoran Prancis yang enak banget.
Interiornya juga bagus.
Kamu pasti betah makan lama-lama di restoran itu.
Soalnya ada pemain pianonya.
Kalau nggak salah, artinya itu.
Si Antoni kecil loh.
Tampan, pokoknya malam ini kita janjian ya.
Kalau kamu udah sadar nanti, kita bakal kencan di restoran Prancis itu.